Ya, apakah fenomena plot twist dulu lawan kini jadi masuk kabinet?
Seperti saat Prabowo yang masuk dalam kabinet Jokowi bakal terjadi di kabinet Prabowo Gibran.
Ya, pernyataan Prabowo soal akan merangkul semua pihak seolah jadi kode.
Jika Prabowo akan menawarkan kursi menteri pada rivalnya Ganjar Pranowo dan Anies Baswedan?
Namun sebelum spekulasi itu terjawab,
Ternyata Ganjar Pranowo sudah lebih dulu menolak masuk ke kabinet Prabowo Gibran.
Dikutip dari wawancara Ganjar di akun relawan AUBG Channel.
Ganjar justru memilih berdiri di luar pemerintahan agar mekanisme check and balance terjaga.
Soal penolakan Ganjar Pranowo ini, Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Mengaku tak pernah menawari Ganjar Pranowo untuk menjadi menteri di pemerintahan mendatang.
Gibran justru mempertanyakan siapa yang menawari Ganjar masuk kabinet.